Puluhan monyet ekor panjang berkeliaran di sepanjang jalan Pantai Indah Kapuk, Penjaringan, Jakarta Utara.
Monyet tersebut keluar untuk mencari makan, bahkan monyet mencari makan hingga ke jalan raya dan juga pemukiman warga.
Beginilah suasana di kawasan hutan Suaka Marga Satwa Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Puluhan monyet ekor panjang ini keluar dari habitatnya dan berkeliaran di pinggir jalan untuk mencari makan.
Sejumlah warga yang sedang melintas pun berhenti untuk melihat dan memberikan makanan pada hewan-hewan itu.
Tidak hanya di jalanan, kawanan monyet ekor panjang ini juga mencari makan hingga ke pemukiman warga di sekitaran kawasan ini.
tidak hanya di jalanan kawanan monyet ekor panjang ini juga mencari makan hingga ke pemukiman warga di sekitaran kawasan ini
Diduga, di musim kemarau yang panjang membuat pasokan makanan di hutan Suaka Marga Satwa berkurang.
Sehingga kawanan itu harus keluar ke jalan raya dan pemukiman warga untuk mencari makan.
Gunawan Sugro, Jakarta.